Biar aku yang ke Gunung Semeru.
Untuk mencari enjangan emas itu.
Aku akan mengeluarkan ilmu.
Satu hal yang harus Raden ketahui.
Gusti Prabu dapat disembuhkan.
Di dalam jangka waktu.
Dan diselamatkan oleh Allah. Dan kakek sudah berusaha dengan memampatkan Aji Halimunan.
Untuk melindungi tempat ini dari penerawangan orang jahat.
Syekh, bagaimana keadaan Kanda Prabu Siliwangi?
Syekh Guru, kami sangat mencemaskannya. Tolong, Syekh Guru.
Kakek guru, aku mohon katakan sesuatu.
Ayahanda Prabu baik-baik saja, bukan?
Camkanlah firman Allah.
Setiap insan pasti mengalami mati.
Apa yang dimaksudkan oleh kakekku?
Jantung Gusti Prabu telah berhenti berdetak.
Ayahanda Prabu, jangan tinggalkan kami, Ayahanda.

Lapang dada. Ini semua.
Adalah kehendak Allah. Jika
Allah telah berkehendak, tidak ada satu
Pun yang bisa luput dari takdirnya. Kakanda. Tunggu. Tunggu, kakek.

Semestinya begitu, Raden.
Apa maksud dari ucapan Syekh sebenarnya?
Detak jantung Gusti Prabu telah berhenti berdetak.
Artinya bahwa Gusti Prabu telah meninggal dunia dan meninggalkan kita semua.
Tapi apa, Syekh Guru? Tetapi apa?
Syekh, kenapa kau malah semakin membuat kami bingung?
Gusti Ratu. Coba sentuh oleh Gusti Ratu.
Apakah tubuh Gusti Prabu masih hangat?
Sangat, sangat hangat. Syekh Guru masih hangat.
Benar, Syekh.
Semoga saja ini pertanda kalau Ayahanda Prabu masih bisa ditolong.
Ini merupakan sebuah keajaiban.
Mungkin karena Prabu Siliwangi sangat sakti.
Karena itu, Prabu Siliwangi bisa bertahan hidup.
Bila Allah belum menghendaki, meskipun ajal telah tiba, orang itu akan tetap hidup.
Tapi sebaliknya, jika Allah menghendaki orang itu meninggal.
Maka tidak bisa ada orang yang menghalanginya.
Dahulu kala di dunia persilatan ada seorang pendekar yang mati suri seperti ini.
Tetapi dia bisa sembuh.
dan dia bisa sembuh
Setelah makan hati seekor mejangan berwarna emas.
Kakek guru, aku akan mencari menjangan emas itu, kakek guru.
Tapi keberadaan mejangan berwarna emas itu masih simpang siur di mana adanya.
Ada orang yang mengatakan di Gunung Cerme.
Ada orang yang mengatakan di Gunung Lawu.
Ada juga yang mengatakan mungkin.
Hidup di Gunung Semeru.
Aku akan mencarinya.
Aku akan mencari.
Gunung yang dekat dari sini.
Aku akan mencari ke Gunung Lawu.
Biar aku yang pergi ke Gunung Lawu.
Kau yang pergi ke Gunung Semeru.
Aku akan mencari ke Gunung Semeru.
Biar aku yang ke Gunung Semeru.
Untuk mencari enjangan emas itu.
Aku akan mengeluarkan ilmu.
Satu hal yang harus Raden ketahui.
Gusti Prabu dapat disembuhkan.
Di dalam jangka waktu 3 hari.
Kalau 3 hari kita tidak bisa menyelamatkannya.
Maka Gusti Prabu tidak akan bisa tertolong.
Kanda, bertahanlah, Kanda.
Aku akan mencarinya.
Dengan sekuat tenaga, kakek guru.
Untuk mendapatkan wejangan emas itu.
ayah anda aku berjanji
Aku akan mendapatkan menjangan emas itu, Ayahanda.
Kami berjanji untuk mendapatkan wejangan emas itu untukmu.
Raka, Rai, kalian berhati.
Berhati-hatilah.
Kami semua menggantungkan harapan.
Kalau begitu aku pamit.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Menemani keponakan tercintaku.
Surawisesa adalah putra mahkota.
Dan aku harus menjaganya, adikku.
Baiklah, Raka. Aku titipkan putraku padamu.
Syekh Guru, aku mohon pamit.
Kenapa mereka berada di sini?
Apa yang mereka lakukan?
Lebih baik aku di sini mencuri dengar.
Siapa tahu ada sesuatu yang menguntungkan.